Tokocrypto meluncurkan inisiatif Toko Token dalam acara Indonesia Blockchain Week 2021.
Yang digelar selama 7 hari hingga 27 Agustus.
Acara tersebut membahas secara mendalam manfaat dan kegunaan DeFi di Indonesia.
Pada intinya, DeFi bermanfaat sebagai layanan finansial bagi masyarakat yang tidak memiliki akses ke fasilitas perbankan.
Maka dari itu, siapa pun yang memiliki koneksi internet bisa mengakses layanan finansial DeFi.
Menurut CEO Tokocrypto, inisiatif DeFi bermanfaat untuk mengurangi kesenjangan antara negara maju dan negara berkembang.
And through Tokocrypto's initiative as well, through the
Tokens, right? We want to be able to
kami ingin dapat memanfaatkan kekuatan dari negara negara berkembang ini
Countries have imbued into the projects.
We want to be able to bring staking, savings, and then
To the people of Indonesia, thereby
We are able to bridge this gap whereby people in
Indonesia, being a less developed country, the people are
Able to gain access to a more developed financial system, and that in essence will help them bridge the gap.
Salah satu investor dan mitra Tokocrypto adalah bursa aset kripto Binance.
Menurut CEO Binance, Changpeng Zhao, DeFi berpotensi untuk sukses di ekonomi digital Indonesia.
Why has it become so popular? I think Indonesia has a fairly developed mobile payments market. So I think
jadi saya pikir defi akan bergantung dengan langkah seterusnya dalam evolusi teknologi
And given the large population base.
I think there's high potential business value.
For any business. So basically, most businesses are willing to invest heavily.
To gain market share. So.
That's why we partner with Tokocrypto in Indonesia.
So I think there's a lot of different ways.
DeFi and cryptocurrencies will be very popular in Indonesia.
Selain dari toko token, Tokocrypto juga akan meluncurkan aplikasi seluler di bulan September mendatang.
Melalui aplikasi tersebut, para pengguna Tokocrypto dan toko token.
Bisa dengan mudah mengakses beragam layanan yang tersedia.
Seperti menabung, berinvestasi, dan bertransaksi.